Hari ini menjadi peringatan 17 tahun peristiwa bom Bali 1.
Yang menewaskan ratusan orang di Legian, Kuta Bali.
Untuk mengenang para korban, keluarga dan wisatawan.
Menggelar doa, meletakkan karangan bunga di depan monumen.
Yang bertuliskan 202 korban.
Keluarga korban dan wisatawan mendatangi monumen peringatan.
Bom Bali Ground Zero Legian Kuta Bali pada Sabtu pagi.
Mereka datang untuk mendoakan mendiang keluarga dan seluruh korban.
Serta meletakkan karangan bunga.
Mengenang tragedi yang merenggut ratusan korban jiwa.
Di antara mereka tampak keluarga korban bom Bali asal Jepang.
Kosuke Suzuki dan Yuka Suzuki.
Keluarga dua warga Jepang ini mengaku selalu datang.
Untuk mendoakan anak dan menantunya.
Ibunda korban mengaku sulit untuk melupakan peristiwa.
Yang merenggut nyawa putra dan menantunya.
Serta 200 korban lainnya.
言えば毎年来るのが彼らの魂と会えるってことで、うんで分かってないんだけど、楽しい、楽しいんで、結局すごい地獄の。
救ってくれた。
のも One year one time.
Quite good.
のが生きるあれになってます。命綱になってましたって答えてください。
Sementara itu, pihak Konsulat Jenderal Jepang di Denpasar.
Berharap kejadian teror semacam ini.
Tidak terjadi kembali.
tusuh belas kiat memilihasan

Mudah-mudahan tidak akan terjadi hal-hal seperti ini, peristiwa seperti ini, jangan terjadi lagi.
Ini harapan oleh semua orang ya, bukan hanya masyarakat Bali dan Indonesia, tapi masyarakat Jepang dan seluruh dunia.
Sebelumnya 17 tahun lalu, pada 12 Oktober 2002, peristiwa bom Bali merenggut korban jiwa sebanyak 202 orang.
Para korban berasal dari 21 negara, termasuk dari Indonesia.
Nandang Risade Astika, Kuta, Bali.